Kemudian kita bicara, Bu, tentang isu reshuffle.
Kenapa kami harus menanyakan?
Karena disebut-sebut begitu.
Nama Ibu Susi akan menduduki posisi Menko.
Apa yang Anda dengar soal ini, Bu Susi?
Saya terakhir ketemu Pak Presiden juga tidak ada bicara apa-apa.
Dia saya pikir sangat baik.
Dan untuk saya counterpart kerja yang juga sangat baik.
Dan ya rumor saja.
Saya tidak mungkin bisa menggantikan Pak Rizal.
Dan ya saya lebih senang di teknis seperti ini.
Karena itu saya pikir saya punya strength.
Saya kan dulu bekas pelaku usaha.
Saya pikir seperti itu.
Di tempat itu, di posisi itu.
Dengan beliau sangat.
Rizal Ramli.
Dari sisi upaya Anda yang selama ini.
Berusaha menghapuskan illegal fishing.
Penenggelaman kapal-kapal pencuri ikan.
Bagaimana dukungan yang diberikan?
Beliau sering-sering bertanya.
Dan saya pikir best counterpart kerja untuk saya sekarang ini.